Mending ketinggalan dompet daripada ketinggalan HP.
Nama pria bijak tersebut adalah Steve Muntu.
Saya Steve Muntu, hari ini saya akan ajak kalian berkenalan dengan Chris.
QR code ini juga makin sering kita lihat di tempat perbelanjaan sebagai alat transaksi.
Dari kalian pasti udah ada nyoba mungkin bayar pake QR code.
Mungkin traktir si doi beli minuman boba cashback.
Namun sayang, QR code yang kalian lihat sebentar lagi akan menghilang.
Itu karena akan digantikan dengan yang baru.
Bukan digantikan sih, lebih tepatnya dibineka tunggal ikakan.
Teknologi mendorong Bank Indonesia untuk melakukan inovasi dan membuat terobosan berupa Quick Response Code Indonesia Standard.
Dengan QRIS, kamu nggak perlu repot install aplikasi pembayaran sebanyak mungkin di HP kamu.
Karena dengan QRIS, QR code-nya semua jadi satu.
Sebelum ada QRIS sering terjadi kendala.
Misalkan merchant hanya punya aplikasi biru.
Tapi pelanggan hanya punya aplikasi merah.
Alhasil transaksi berpotensi batal deh.
Misalkan dari aplikasi ungu, apakah akan berpengaruh jika kita scan pakai aplikasi hijau?
QR code-nya boleh satu, tapi kebijakan tetap diatur sama masing-masing aplikasi.
Jadi tidak perlu panik, kamu masih bisa beli minuman boba harga diskon kok.
Keuntungan Chris adalah unggul.
Inklusif untuk seluruh lapisan masyarakat.
Nggak cuma buat usaha besar, tapi bisa juga UMKM.
Juga dapat digunakan di luar maupun di dalam negeri.
Transaksi digunakan dengan mudah dan aman dalam satu genggaman.
Dan betapa amannya karena akan tercatat setiap transaksi yang kamu lakukan di HP kamu.
Jadi kamu dijauhkan dari tipu menipu harga deh.
Untung, hanya membutuhkan satu kode QR untuk semua aplikasi.
Transaksi cepat dan seketika, proses pembayaran pun lancar.
Dijauhkan dari situasi antrian panjang dan kasir nggak ada kembalian.
Kalau beli ice cream udah keburu cair dah tuh ice cream.
Saat ini QRIS sudah mulai diterapkan dan akan diwajibkan per tanggal 1 Januari 2020.
Jadi kamu tidak akan melihat tumpukan QR code.
Teknologi terus bergerak maju dan Bank Indonesia tidak menutup diri untuk berinovasi demi menggairahkan ekonomi.
Siapa tahu nanti di masa depan kita bayarnya cuma pakai suara.
Kami putra dan putri Indonesia ber-QR1 QRIS.
Sebagai milenial, saya bangga dengan terobosan yang mempermudah sistem pembayaran.
Harapan saya, QRIS bisa menggairahkan ekonomi Indonesia.
Terima kasih sudah nonton vlog saya sampai habis.
Semoga ada pengetahuan baru yang kalian dapat.
Saya Steve Muntu, Bank Indonesia di setiap makna Indonesia.